Lombok kembali bangkit menata kehidupannya pasca gempa.
Sebuah misi mulia dijalankan oleh para relawan sekaligus cosplayer asal Sembalun, Lombok Timur.
Untuk berbagi semangat dengan anak-anak korban gempa.
Simak penjelajahan koresponden Yesi Pasha saat ikut berbagi dalam segmen Lombok Bangkit Pasca Gempa.
Semoga mainan kami bisa sedikit mengembalikan keceriaan teman-teman yang trauma pasca gempa.
Stay strong ya teman-teman.
Ya, untuk Lombok kami berbagi.
Melanjutkan aksi kepedulian berbagi mainan untuk anak-anak korban gempa di Lombok.
Mainan dan bantuan yang sudah terkumpul dari para donatur dan beragam komunitas mainan di Jakarta.
Akan disebar ke titik pengungsian di Sembalun, Lombok Timur.
Salah satu daerah yang terparah terkena gempa.
Meninggalkan fase tanggap darurat akhir Agustus lalu,
Lombok memasuki masa pemulihan.
Mereka mencoba pulih sambil menata kehidupan.
Di atas puing-puing bangunan yang menyisakan cerita pilu saat gempa bumi mengguncang.
Kali ini tentu saya tak sendiri.
Karena mereka akan ikut menceriakan anak-anak di Bilok Pitung, Sembalun, Lombok Timur.
Sekitar 80 anak di sini yang akan kita hibur untuk trauma healing.
Relawan lokal sekaligus cosplayer dari tokoh heroik seperti Bima Satria dan Debi ini.
Tergabung dalam LOK atau Lombok Cosplay Komunitas.
Sudah sebulan terakhir mereka keluar masuk lebih dari 15 titik pengungsian.
Dan menyambangi sekolah yang terkena gempa mulai dari Lombok Utara,
Lombok Tengah, hingga area pelosok di Lombok Timur.
Bermisi sama, kami pun menghibur anak-anak dengan berbagai keseruan.
Nah, di SDN 2 Bilok Petung ini kami mencoba untuk berbagi sedikit keceriaan untuk mereka.
Dengan berbagai game-games kecil seperti ini.
Karena sebenarnya mereka baru 2 minggu ini kembali untuk mencoba belajar lagi.
Di kelas-kelas darurat yang disediakan.
Oke, 1, 2, 3.
Rasa takut dan sedih pasca bencana telah berganti senyum dan tawa.
Karena kehadiran para pahlawan super ini.
Meski begitu, gempa susulan kerap kali terjadi saat mereka sedang melakukan misi trauma healing.
Tapi bagaimana Mas menjaga semangatnya di antara gempa susulan yang terus terus terus terjadi?
Tapi masih berusaha untuk menghibur anak-anak.
Nah, kami menanamkan kepada mereka kepercayaan diri.
Bahwa kami juga superhero.
Harus kuat seperti itu.
Mereka harus mengikuti kami yang menghibur mereka.
Ya, tak mudah berbagi saat semuanya telah banyak kehilangan.
Pendi dan cosplayer lainnya juga terkena dampak dari musibah gempa.
Namun panggilan untuk berbagi terhadap anak-anak terus menjadi penyemangat mereka.
Berbagi keceriaan lewat mainan juga menjadi terapi alternatif.
Agar anak tidak larut dalam trauma pasca gempa.
Saya tidak punya mainan.
Tapi sekarang nggak takut.
Karena sudah nggak ada lagi gempanya.
Bagaimana membujuk anak-anak ini, Pak?
Katanya sempat didatengin satu-satu ke rumahnya, seperti apa, Pak?
Nah, kita perintahkan teman-teman guru juga.
Artinya ada langsung ke rumahnya, memberikan penjelasan kepada orang tuanya juga.
Biar anak-anak diikhlaskan untuk masuk dari rumah ya.
Di samping itu sama teman-temannya yang sudah masuk.
Kita suruh dia ngajak temannya yang masuk.
Supaya dia bisa masuk, mau masuk lagi.
Perlahan menyisihkan trauma dan menyebar kebaikan untuk selalu berbagi.
Misi superhero hari ini selesai sudah.
Mereka akan kembali berpetualang berbagi semangat untuk anak-anak lainnya.